Loh, juragan, juragan, tolong, tolong dia, itu kenapa? Kiai, tolong bebaskan mereka. Kasihan mereka, Kiai. Ini adalah

Nyai. Nyai Kembang. Nyai. Nyai Kembang. Nyai Kembang. Nyai Kembang. Tamat riwayatmu, Runtah. Kematianmu akan segera tiba.
Masih saja ngotot dia.
Jangan-jangan dia masih ada dalam tubuhnya Nyai Kembang.
Ternyata sudah bersih.
Aku saja yang terlalu khawatir.
Ada apa, Dek?
Kakinya kenapa, Den?
Tadi aku sempat berkelahi dengan harimau jadi-jadian itu, Katmo.
Aku hampir menangkap dia.
Tapi dia berhasil kabur.
Lukanya harus segera diobatin, Den.
Kalau enggak ini bahaya, Den.